Dalam rapat pimpinan TNI AD beberapa waktu lalu terungkap rencana pengembangan organisasi TNI Angkatan Darat.
Salah satunya TNI AD berencana menambah jumlah komando daerah militer atau Kodam yang saat ini berjumlah 15.
Rencananya, setiap provinsi kecuali Provinsi Papua Pegunungan akan memiliki Kodam.
Jadi total akan ada 37 Kodam.
Saat ini tidak setiap provinsi memiliki Kodam.
Di Sumatera misalnya, hanya ada 3 kodam.
Sementara di Kalimantan saat ini ada dua Kodam.
Rencana pembentukan Kodam baru ini sudah disetujui oleh Mabes TNI dan Kementerian Pertahanan.
Prosesnya tidak akan lama karena hanya akan menaikkan status Korem di provinsi menjadi Kodam.
Kecuali untuk provinsi baru di Papua karena sarana dan prasarananya harus dibangun terlebih dahulu.
Nanti sesuai perintah dari Menhan dan Panglima TNI sudah setuju, nanti setiap provinsi akan ada kodam.
Kita usulkan kepada Panglima TNI, sudah kita usulkan, Panglima nanti akan mengusulkan kepada Kemhan.
Kemhan nanti akan mengusulkan kepada Menpan.
Tentunya juga nanti akan dibicarakan dengan Menteri Keuangan karena kan akan menyangkut masalah anggaran.
Kita menyesuaikan kelihatannya kalau dari Menhan bahwa tantangan ke depan.
Karena polisi dulu ya tipe B, tipe C kolonel, tipe B bintang 1, tipe A bintang 2.
Sekarang semuanya sudah tipe A semua, bintang 2 semua.
Sementara di tempat kami di provinsi masih ada yang kolonial.
Nah, sehingga nanti seimbang lah.
Namun rencana ini menuai kontroversi.
Pengamat pertahanan menilai rencana ini tidak sesuai dengan tantangan pertahanan di masa depan.
Selain itu, anggaran yang dikeluarkan untuk membangun 22 kodam baru dinilai akan cukup besar.
Depan itu ada perubahan karakter perang.
Karakter perang tidak lagi hanya satu domain, satu platform.
Sekarang kita udah punya ada lintas Medan.
Ada darat, laut, udara, cyber, lalu space gitu ya.
Lalu juga ada teknologi canggih di sana gitu ya.
Jadi ini mau menghadapi lawan apa?
Apakah iya tantangan masa depan yang seperti itu?
Lalu kita respon gitu dengan pembentukan Kodam.
Dengan alasannya adalah polisi.
Nah, bagi saya kan jadi aneh.
Tupoksi antara pertahanan.
TNI dengan polisi jelas berbeda.
Jadi kalau kita membuat argumentasi bahwa tentara harus hadir mulai dari level provinsi sampai level kecamatan, itu justru jadi mencurigakan. Dan.
Dan ini yang kemudian tidak heran.
Orang banyak menduga-duga, ini maksudnya apa?
Kenapa munculnya di dekat tahun politik?
Menurut Anton, pembentukan Kodam baru bisa dimaklumi jika dibangun di daerah rawan atau perbatasan negara.
Namun masalahnya, publik tidak mendapat akses terhadap rencana pembangunan pertahanan negara.
Sehingga tidak bisa mengkritisi.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.